Agar tidak mengganggu jalannya MotoGP Mandalika, puluhan anjing liar di kawasan sirkuit.
Diambil petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA dan Lombok Animal Rescue.
Anjing-anjing tersebut dibius untuk selanjutnya dibawa ke shelter.
Indonesia Tourism Development Company selaku pemilik sirkuit Mandalika.
Meminta area sekitar sirkuit disterilkan.
Banyaknya anjing liar di sekitar sirkuit dikhawatirkan mengganggu jalannya MotoGP.
Petugas berhasil mengumpulkan sekitar 25 ekor anjing liar.
Anjing ditembak dengan obat bius, kemudian dibawa ke shelter yang disiapkan di luar area sirkuit Mandalika.
Anjing liar ditemukan di lintasan sirkuit.
Area pedok, area penonton, serta di beberapa area lainnya.
Biasanya mereka bersembunyi di bawah mobil.
Petugas tidak menyakiti mereka dan hanya membius agar anjing mudah dibawa ke shelter.
Di tempat ini anjing akan dipelihara dengan baik.
Lakukan evakuasi di sekitar sirkuit Mandalika. Selanjutnya akan kita fokuskan di lokasi sirkuitnya sendiri.

Jadi ada beberapa tiga lokasi yang kita targetkan.
Populasi anjing liar di kawasan sirkuit Mandalika diperkirakan mencapai 500 ekor.
Keberadaan anjing-anjing liar tersebut cukup mengganggu jika mereka memasuki arena balap.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.